Pemberlakuan PSBB tahap 3 di Bogor, Jawa Barat.
Membuat Wali Kota Bima Arya menutup paksa kios pedagang pakaian serta sepatu.
Di areal Pasar Anyar pada Minggu siang.
Pengunjung mengaku terpaksa ke pasar demi memenuhi kebutuhan untuk Lebaran.
Bima Arya langsung mendata KTP pedagang maupun pengunjung.
Wali Kota mengimbau agar warga Bogor terus mentaati peraturan.
Demi mengurangi penyebaran COVID-19 di Kota Bogor.
ya kalau mau belanja bahan pak pak sangat dipahami perlu
Untuk supaya orang tidak tertular. Ya saya kaget ya, saya kira semuanya tahu bahwa hari ini, tahun ini lebarannya prihatin. Ya kalau mau belanja bahan pokok sangat dipahami, perlu. Tapi kalau belanjanya sekedar baju baru, sepatu baru, mau dipakai ke mana?
Sementara memasuki hari ke-11 penerapan pembatasan sosial berskala besar di Subang, Jawa Barat,
Sejumlah pedagang kaki lima serta toko pakaian masih nekat berjualan.
Belum adanya tindakan tegas terhadap pelanggar.
Membuat sejumlah warga mengabaikan aturan PSBB, di antaranya physical distancing.
Seperti yang terjadi pada salah
Toko pakaian di Pamanukan ini.
Pembeli menyerbu masuk ke dalam toko tanpa ada tanda pembatasan.
Yang dikhawatirkan akan menimbulkan klaster baru COVID-19 di Kabupaten Subang.
Pihak toko juga tidak menyediakan alat cuci tangan dan memeriksa suhu tubuh para pembeli.
Melihat kondisi ini, sebagian warga mengungkapkan keprihatinannya.
Belanja ya? Iya. Belanja. Belanja untuk apa?
Untuk biasa ini anak-anak.
Mau Lebaran ya.
Kan ini antri ditutup, tapi tetap mau masuk aja.
Paling ntar nunggu agak longgar lah. Oh.
Emang ini gentian?
Jadi saya kan kalau misalkan pada ngerti ya pasti jaga jarak.
Ya mungkin di sini nggak ada ini petugas yang melarang.
Jaga ya. Jadi mereka bebas ya?
Pemerintah Kabupaten Subang telah menerapkan PSBB sejak 6 Mei 2020 lalu.
Hingga kini, belum ada sanksi baik dari petugas gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Maupun pemerintah Kabupaten Subang bagi pelanggar aturan PSBB.
Tim Liputan CNN Indonesia.